Ya Allah.
Akbar.
Wali Kota Depok Muhammad Idris menilai polemik relokasi SDN Pondok Cina 1.
Dipicu adanya kesalahan teknis.
Untuk itu dirinya meminta para orang tua murid untuk bersabar.
Ditemui saat menghadiri peresmian RSUD Depok, Tapo Cimanggis Depok, Jawa Barat pada Selasa siang.
Wali Kota Depok mengungkapkan bahwa SDN Pondok Cina 1 akan bergabung dengan SDN Pondok Cina 3 dan 5.
Idris menegaskan relokasi SDN Pondok Cina 1 dilakukan karena di lokasi tersebut akan dijadikan Masjid Raya Depok.
Sementara untuk posisi SDN Pondok Cina 1 sendiri akan digabung ke SDN Pondok Cina 3 dan SDN Pondok Cina 5.
Ya, itu memang sudah ada aturannya, ketentuannya.
Standar persyaratannya sudah ada dari kementerian.
Itulah yang memang harus ditempuh.
Kalau merger, nah ini SD karena apa? Karena ada kebutuhan untuk pembangunan rumah ibadah seperti itu.
Intinya prinsipnya kita tidak akan menelantarkan anak-anak kita sebagai generasi bangsa tahun atau Indonesia.
Sejak Senin pagi, para siswa SDN Pondok Cina 1 sudah melakukan kegiatan belajar.
Kegiatan dilakukan oleh seluruh kelas.
Namun kegiatan belajar ini dilaksanakan tanpa tenaga pengajar guru.

Para siswa dan orang tua berharap pemerintah Kota Depok segera memberikan solusi.
Agar proses belajar mengajar bisa berjalan dengan baik.
Sebelumnya, isak tangis sejumlah orang tua pecah saat para anggota Dewan Komisi D.
Memperbolehkan gedung sekolahnya kembali digunakan untuk kegiatan belajar mengajar.
Yang dapat dimulai pada Senin kemarin.
Keputusan ini dibuat usai para orang tua siswa melakukan audiensi dengan Kepala Dinas Kota Depok.
Yang digelar oleh Komisi D DPRD Jumat siang.
Kita berterima kasih semua pada anggota dewan yang telah membantu kita semua.
Mendukung perjuangan kita, Ibu.
Perjuangan kita semua demi anak cucu kita bisa bersekolah di situ lagi.
Terakhir kami ketemu dengan Komisi D.
Lalu kemudian memberikan rekomendasi.
Rekomendasi, tiga rekomendasi itu di antaranya satu.
Bahwa anak-anak harus bersekolah hari Senin itu.
Kemudian trotoar itu harus dibongkar.
Bahwa kalau memang anak-anak itu terpaksa dipindahkan.
Harus dibangun dulu sekolahnya.
Komisi D DPRD meminta pemerintah Kota Depok.
Khususnya Dinas Pendidikan.
Untuk mengembalikan fasilitas sekolah seperti bangku, meja, dan tenaga pengajar.
Nama Sekolah Dasar Negeri Pondok Cina 1 Depok, Jawa Barat ini viral di media sosial.
Sejak akses masuk terganggu proyek pembangunan trotoar di Jalan Margonda.
Akses jalan lebih tinggi sekitar 1 meter dari permukaan gerbang masuk sekolah.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.